Asa Timnas Indonesia untuk bisa menjejakkan kaki di Piala Dunia U20 Polandia harus terkubur dalam-dalam setelah tim nasional Indonesia U19 dikalahkan Jepang dengan skor 2.
Nah, meskipun kalah, tim besutan Indra Syafri mencatat sejarah baru karena berhasil lolos ke perempat final setelah 40 tahun menunggu.
Disaksikan lebih dari 60 ribu penonton, tim nasional U19 bermain dengan strategi bertahan di babak perempat final kontra Jepang di Stadion Gelora Bung Karno Minggu malam.
Dengan formasi 5-4-1, pertahanan Indonesia yang dikomando Rahmat Irianto memang cukup berhasil meredam permainan cepat Jepang, namun kerap gagal dalam merancang serangan balik.
setelah beberapa kali sulit menembus kotak final timnas timnas indonesia berhasil menang
Percobaan Jepang lewat tendangan jarak jauh Higashi Sunki di menit ke-39 membuahkan hasil.
1-0 untuk Jepang bertahan hingga babak pertama usai.
Pada babak kedua saat hujan turun cukup deras, Garuda Nusantara mencoba keluar dari tekanan.
Namun, serangan Witan, Sadil, dan Sagara selalu kandas.
Sebaliknya, Jepang yang menguasai 52% penguasaan.
Bola mampu menambah gol lewat tendangan Taisei Miyashiro pada menit 16.
Setelah gol kedua, Indra memainkan Todd Ferre untuk mempertajam serangan, namun tidak ada gol hingga peluit akhir dibunyikan.
Absennya sejumlah pemain kunci diakui Indra cukup mempengaruhi permainan timnas.
Meski begitu, Indra menilai permainan Indonesia di level Asia semakin kompetitif.

Dari tadi pagi bergulat dengan berapa.
Pemain yang cedera, Egy nggak bisa tampil karena hamstring.
Almost professional players to perform in front of a lot of
How to say, audiences. Yeah. Therefore, in the middle of second half, Indonesian player were very, very aggressive in order to score. But yeah.
Our players were very, very calm.
Dengan hasil ini, Indonesia gagal ke semifinal.
Sekaligus memupus mimpi lolos ke Piala Dunia U20 tahun depan.
Meski begitu, perjuangan Todd Ferre dan kolega di Piala Asia mencatat sejarah.
Setelah 40 tahun gagal lolos ke fase grup.
Mahardika Utama, Jakarta.